Selanjutnya jelang Asian Para Games 2018 Oktober mendatang di Jakarta.
National Paralympic Committee Indonesia sudah memanggil ratusan atletnya.
Dari berbagai penjuru Indonesia untuk melakukan pemusatan latihan nasional di Solo dan juga sekitarnya.
Dengan 18 cabang olahraga dan juga sekitar 500 nomor yang dipertandingkan.
NPC Indonesia menargetkan untuk bisa finish di posisi 5 besar.
Tersebar di berbagai fasilitas olahraga di kota Solo dan sekitarnya.
Seperti Stadion Manahan dan Gor Sriwedari,
Atlet Paralimpik Indonesia ditempa latihan fisik maupun mental selama 10 bulan ke depan.
Atlet disaring dari evaluasi hasil ASEAN Para Games Kuala Lumpur.
Pekan Paralimpik Nasional Peparnas.
Dan juga Pekan Paralimpik Pelajar Nasional Peparpenas tahun 2017.
Meningkatnya prestasi kontingen Paralimpik Indonesia.
Diiringi naiknya perhatian dan apresiasi dari pemerintah.
Minat penggelut olahraga difabel pun meningkat.
Akibatnya, persaingan semakin ketat sehingga mereka yang
Lolos seleksi lebih berkualitas.
Sekarang udah mulai nggak terlalu susah sih.
Karena kan mereka datang ke sini itu sudah motivasinya tinggi.
Mereka meskipun difabel itu sudah punya kemauan kuat untuk juara.
Cuma kita memang ada pendekatan-pendekatan khusus yang harus kita lakukan.
Supaya keinginan mereka itu tetap terjaga.
Karena mereka kan punya karakteristik yang berbeda-beda.
Yang T20 kalau di atletik.
Yang kelas ID.
Itu kan punya karakteristik yang berbeda dengan yang misalnya difabel tangan.
Difabel kaki dan sebagainya.
Kita pendekatan khusus termasuk yang misalnya tunanetra.
Itu kita pendekatan khusus.
Tapi secara umum.
Itu hampir sama dengan yang
Karena mereka ke sini tujuannya prestasi.
Fisiknya sama, tuntutannya sama.
Cuma kita pendekatan yang itu aja secara khusus.
Saya dari ikut 2011 sampai sekarang sih udah enak. Jauh sih Mbak, enak.
Lebih enak sekarang.
Lebih enak sekarang.
Beda sih dari dulu kita tidurnya masih di kantor NPC.
Sekarang kita dikasih penginapan di hotel.
Gajinya lebih besar soalnya.
Dengan waktu 10 bulan, latihan terbagi menjadi tiga periode.
Bulan awal untuk persiapan umum.
Bulan kedua persiapan khusus.
Dan 3 bulan terakhir untuk kompetisi.
Untuk mencapai target di posisi 5 besar.
Minimal 23 medali emas wajib diraih kontingen Indonesia.
Kalkulasi dan strategi awal sudah dihitung.
Beberapa cabang berpotensi menyumbang medali seperti atlet.

Cabor bulu tangkis yang terbagi dari nomor berkursi roda dan berdiri.
Menargetkan 4 medali emas dari nomor ganda putra lower.
Ganda campuran, ganda putra, dan tunggal putra.
Saingan terberat akan datang dari atlet Korea Selatan, Malaysia, dan Tiongkok.
Total ada 22 atlet badminton yang akan diturunkan yang didominasi oleh atlet senior.
Meski rival berat, kontingen yakin dengan raihan medali.
Apalagi, beberapa atlet timnas menduduki peringkat teratas dunia.
Seperti Suryo Nugroho,
Yang berada di posisi kedua dunia BWF para badminton.
Target kalau saya sendiri pribadi yang penting capai final dulu.
Karena kan pemainnya juga bagus-bagus ya, Mbak.
Tantangan terberat sih sebenarnya untuk mempertahankan ya Mbak ya.
Kalau saya dulunya dapat perak, ya gimana kita bisa dapat emas gitu.
Jadi melampaui target yang dulu gitu.
Jadi motivasinya lebih.
Apalagi kita main di tuan rumah di Jakarta, jadi dukungan lebih banyak pastinya.
Harapannya dengan pelatnas jauh-jauh hari.
Prestasi yang didapat bisa maksimal.
Selain cabang yang telah diperhitungkan,
Tak menutup kemungkinan cabang lain akan menyumbangkan medali untuk kontingen Indonesia.
Apalagi didukung posisi Indonesia sebagai tuan rumah.